Ada yang mengatakan bahwa mal akan buka tanggal 5, mal bukan buka tanggal 7, itu imajinasi, itu fiksi.
Karena belum ada aturan mana pun yang mengatakan PSBB diakhiri.
Dan saya selalu mengatakan PSBB ini bisa PSBB penghabisan.
Tapi bisa juga diperpanjang, tergantung pantauan atas kegiatan masyarakat selama 2 minggu ini.
Begitulah komentar Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan soal wacana pembukaan sejumlah mal di wilayah ibu kota.
Anies menyebut wacana pembukaan mal pada tanggal 5 sampai 7 Juni merupakan tindak imajinasi dan fiksi.
Lantaran belum ada keputusan pasti PSBB di Jakarta akan dihentikan atau malah diperpanjang.
Anies Baswedan menambahkan Pemprov DKI Jakarta juga akan menutup paksa industri tak berizin operasi selama PSBB.
Yang coba-coba menerapkan pola kebiasaan baru.